Mereka masih dapat sarjana kedokteran. Untuk dapat Esket. Esket ya. Nah, untuk dapat gelar dokter itu mereka masih punya beberapa tahun lagi.
Agar bisa produk kerajinan bambu tetap terjual.
Pak Presiden udah arahkannya harga wajar di petani, harga wajar di pengusaha atau penggiling padi, ya, harga wajar di konsumen.
Jadi ya masih ada misalnya di daerah timur yang mayoritasnya apa namanya.
nah itu ngomong ngomong itu berarti apakah arah pak jokowi berarti apa yang akan diberikan ke pak jokowi
Walaupun sering terjadi gitu.
Kemudian punya inventory management yang baik.
Saya nanti mau ke Kang Saan ya, bagaimana kemudian Komisi 2 melihat tanggal pendaftaran capres-capres ini yang terus berubah.
Yang ingin dilakukan juga oleh DKI.
But is largely inferior to the level that the scientific
Akhirnya gabung, daftarin diri buat ikut ekstrakurikuler.
Tapi kalau anak-anak sekarang lebih banyak duduk-duduk.
Ya, kalau kita lihat dulu kita selalu menduga bahwa peningkatan jumlah kasus COVID itu selalu disebabkan karena mobilitas.
Oh iya Mbak Eva, ya sanksi penting.
Jadi Jakarta yang tadinya merupakan ibu kota negara kini menjadi daerah khusus Jakarta.
Selain itu juga, saya akan membuktikan nih apakah koin logam 500 ini bisa berdiri dengan stabil ketika kereta melaju.
Pemakaian gadget ya Pak kalau kita lihat.
Menurutnya, pengelolaan datanya sesuai dengan surat keputusan Menkominfo nomor 253 tahun 2020.
Has picked up and delivered. And
Yang mana mungkin sulit dan menantang pada saat yang bersamaan.
Tidak hanya di kebun binatang, ramainya suasana liburan juga terlihat di kawasan alun-alun Bandung.
Untuk tanggapannya sih ada sisi positifnya juga ya.
Dan masih terbatas juga dalam merespon kasus-kasus kekerasan yang melapor ke Sapa 129.
Dalam menyebarkan berita palsu.
Itu semua kebocoran dari luar ke dalamnya bisa hampir 100%.
Ini juga harganya masih bisa terjangkau oleh masyarakat.
Soalnya ini cedera udah 2 kali kata lu ya.
Ketersediaan pangan yang lebih kecil dibandingkan kebutuhannya.
Ini yang kadang-kadang perlu kita.
Kelapa muda inilah yang digunakan untuk dijadikan wadah puding.
Bagi kita yang melihat dari jauh di Gerindra itu saat ini cuma ada dua atau tiga orang yang cukup menonjol ya kiprah politiknya.